Itu menyenangkan.
Perempuan yang menjadi dirinya sendiri.
Dan yang paling penting itu inner beauty.
Maksudnya untuk mendandani diri sendiri sih bisa.
Pokoknya cukup dia menjadi dirinya apa adanya, itu menurut aku cantik natural.
Coklat, sawo matang, kalau aku sih ya.
Dulu makeup, tapi sekarang skincare.
Semua wanita itu cantik.